Ya wajar saja ya, mungkin kalau presiden meradang jika kinerja para menterinya mungkin tidak sejalan dengan apa yang diharapkan.
Lalu bagaimana evaluasinya? Kita evaluasi malam hari ini bersama dengan Hendri Satrio,
Analis komunikasi politik Universitas Paramadina.
Kemudian ada Pak Trubus Rahadiansyah, Akademisi Kebijakan Publik Universitas Trisakti.
Bang Henry, kemudian Pak Trubus, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Oke, kita ngomongin soal evaluasi dulu. Tapi sebelumnya saya mau ke Bang Henry dulu.
Bang Henry, rapatnya sudah dari 18 Juni, kemudian baru dirilis 28 Juni.
Banyak kemudian ada spekulasi spekulasi politik, kenapa harus membutuhkan waktu 10 hari untuk merilis sesuatu yang ya wajar saja kalau dibuka ke masyarakat.
Transparansi ya, jelek dibilang jelek, bagus dibilang bagus.
Ya, melihatnya gini, ambil dari poin positifnya lah.
Ingin dari 18 Juni hingga 28 Juni kemarin itu ada perubahan signifikan yang dilakukan para menterinya.
Sehingga adalah peningkatan yang bisa dia banggakan.
Tiffany, Presiden Jokowi ini kan presiden yang menginginkan result langsung terlihat jelas.
Yang bisa disentuh, yang bisa ditetap.
Makanya kemudian beliau pasti gelisah.
Karena selama ini tidak ada hal yang bisa.
Dia tonjolkan kepada rakyat.
Nah, itu yang pertama.
Ini memberikan peningkatan.
Memberikan kesempatan untuk meningkatkan kinerja bagi para menterinya.
Nah, yang kedua.
Ini mungkin ada pekerjaan rumah politis yang berusaha diselesaikan oleh Jokowi.
Bila nanti benar-benar di.
Sudah selesaikan pekerjaan politisnya, minta izin kepada ketua-ketua partai politik.
Bahwa akan melakukan itu mungkin ya.
Hal itu dilaksanakan oleh presiden.
Tapi yang jelas saat ini kan kita membahas hal yang sebetulnya sudah lalu nih.
Marah marahnya presiden gitu ya.
Tapi memang jelas mudah mudahan saja kita bisa melihat hal konkret dari hasil marah marahnya presiden ini.
Jokowi kan nggak sekali dua kali ini.
Beberapa kali juga kita sempat lihat kan.
Kan itu bahasa presiden berkali-kali.
Mudah-mudahan kali ini beliau bisa.
Dan kemudian bisa ada yang jelas.
Kalau kemudian ada pro kontra reshuffle.
Gini Tiffany, Presiden Jokowi membentuk kabinet yang sekarang kan normal.
Pandemi, tanpa COVID.
Nah, sekarang ini kan ada pandemi, ada COVID.
Maka memang yang dibutuhkan adalah menteri-menteri yang siap.
Siap membawa Indonesia.
Melalui COVID ini.
Jadi kalau kemudian ada hal bisa dilakukan perbaikan, menurut saya sih nggak masalah juga.
Mungkin jangan-jangan itu hal yang terbaik yang bisa dilakukan.
Bang Henry, tadi Anda sebut hal konkret.
Hal konkretnya yang sekarang diharapkan, bukan soal marah-marahnya.
Hal konkret apa yang diharapkan kemudian?
Artinya sekarang hal konkretnya dalam bentuk apa?
Reshuffle kah atau sentilan lagi atau gimana?
Kalau mau reshuffle, reshuffle.
Kemudian menurut saya ada beberapa hal yang bisa diterjemahkan presiden dalam.
Misalnya kartu prakerja.
Menuai kontroversi.
Lagi beberapa kebijakan-kebijakan yang bikin masyarakat dekat.
Karena penerimaan murid baru kemarin.
Jadi saya marah-marahnya ini diterjemahkan oleh para menterinya sebagai kerja yang lebih baik.
Kemudian yang kedua, ya kalau mau dilakukan reshuffle, lakukan reshuffle segera.
Saya sih melihatnya waktu saat cuplikan video 18 Juni itu.
Saya sempat melihatnya seperti presiden ini lagi kerasukan rakyat.
Rakyat selama ini kan marah ya pemerintah.
Susah COVID, ekonomi juga nggak jalan.
Nah itu kemarin presiden nampaknya mewakili kekesalan rakyat.
Ini luar biasa.
Dan satu lagi yang mesti saya acungi jempol dari Pak Jokowi adalah.
Kejujuran dia mengatakan bahwa tidak ada progres signifikan.
Sebagai leader itu patut diacungi jempol.
Karena dari awal kan kita pasti ingat bahwa presiden selalu mengingatkan tidak ada si menteri, yang ada hanya si presiden.
Makanya sekarang dia ambil posisi bertanggung jawab tuh terhadap.
Kemudian satu lagi.
Kemarin Pak Jokowi juga mengkomunikasikan bahwa ini ada beberapa menteri tidak maksimal.
Ini bukan salah.
Kan selama ini kan Jokowi di salah-salahin terus tuh.
Apa ya salah Jokowi.
Ini sekarang beliau kasih tahu ini ada kerjanya perlu ditingkatkan dan dimaksimalkan.
Itu kira-kira, Mbak Tiffany.
bang hendry saya ke pak trubus berikutnya
Bang Henry, saya ke Pak Trubus berikutnya.
Pak Trubus, alokasi dana penanganan COVID kan sebenarnya sudah jelas.
Karena kita ada di krisis pandemi yang memaksa memang alokasi ini harus segera dibelanjakan.
Ada anggarannya jelas.
Misalnya di sektor kesehatan, kemudian perlindungan sosial, insentif pelaku usaha, UMKS, semuanya sudah pas.
Sudah ada masing-masing kantongnya lah.
Evaluasi Anda sebenarnya kebijakan yang dilakukan selama ini memang sudah tepat sasaran kah?
Iya, menurut saya sih memang ada beberapa kebijakan yang memang belum tepat sasaran, ya kan.
Kalau kita lihat angka yang pertama kali dirilis oleh pemerintah itu kan pada tataran 405 triliun kan.
Kemudian sekarang naik hampir 700 triliun gitu.
Artinya apa? Ini memang ada kenaikan signifikan di mana kebutuhan mengenai penanganan COVID ini membutuhkan kos yang begitu besar.
Nah, tetapi persoalannya kemudian karena banyak kebijakan di lapangan itu tidak sinkron ya.
Tidak sinkron, kemudian tumpang tindih antar kementerian itu menyebabkan banyak sekali kebijakan itu yang pada akhirnya membingungkan publik gitu.
Jadi masyarakat itu bingung gitu.
Nah, kalau misalnya kita lihat dari setiap kementerian umpamanya ini, ambil aja Kementerian Kesehatan yang paling banyak disoroti karena memang ini persoalan public health gitu ya.
Tetapi ada dua hal yang di situ, misalnya persoalan lemahnya koordinasi.
Atau bahasanya kolaborasi yang lemah antara kementerian sendiri dalam ini dengan pemerintah daerah, dengan BPJS pula.
Nah, ini yang menyebabkan juga menjadi banyak hal yang tidak tertangani dengan baik gitu loh, persoalan-persoalan penyebaran COVID ini.
Yang kedua adalah persoalan validasi data.
Jadi validasi data itu terkait dengan tenaga kesehatan yang sampai hari ini itu tidak pernah konkret.

Berapa sesungguhnya.
Nah, inilah kemudian menurut saya dua hal ini yang menyebabkan perlunya dievaluasi berbagai kebijakan Kementerian Kesehatan.
Kalau kita lihat pada PP 21 yang tentang PSBB kemudian diturunkan menjadi Permenkes nomor 9.
Di situ kan jelas artinya Kementerian Kesehatan itu menjadi apa namanya ujung tombak.
Istilahnya panglima perangnya gitu lah dalam rangka penanganan mengenai COVID.
Dan harusnya juga kementerian yang lain kan mengikuti.
Tetapi yang terjadi kemudian di kementerian lain, misalnya Kementerian Perhubungan dengan caranya sendiri.
Kemudian Kementerian Perindustrian dengan cara sendiri.
Nah, kementerian juga sosial juga seperti itu.
Nah, pada akhirnya kemudian di publik ini banyak sekali persoalan persoalan yang kemudian mengarah kepada Pak Jokowi gitu.
Dalam ini Bapak Presiden tentang leadership, tentang kemampuan dalam memanage para menteri-menterinya itu.
Ini ya juga menjadi catatan.
Yang selanjutnya menurut saya memang yang penting sekali, harapan masyarakat ini kan begitu tinggi dalam arti bahwa masalah penanganan COVID ini segera selesai gitu.
Apalagi Bapak Presiden berkali kali minta supaya Mei itu sudah segera menurun kurvanya.
Kemudian ternyata sampai hari ini kurvanya tetap aja naik.
Dan naiknya itu tidak lagi apa istilahnya sederhana, tapi justru naiknya eksponensial, tajam gitu loh.
Beberapa daerah masih tajam gitu, Mbak Tiffany.
Ini yang menurut saya, apalagi di dalam hasil riset misalnya Namuro riset di Jepang mengindikasikan bahwa Indonesia menempatkan sebagai wilayah yang akan mengalami gelombang kedua penyebaran COVID.
Nah kalau ini sampai terjadi kan bisa dibayangkan itu Mbak, yang pertama saja kita sudah babak belur.
Dengan kebijakan yang ada, apalagi nanti kemudian muncul gelombang kedua misalnya.
Nah ini kan sesuatu yang menurut saya apa yang dilakukan Bapak Presiden.
Dengan melakukan teguran ini dan teguran itu saya rasa sudah berkali kali ya dilakukan dan tadi sudah oleh Bung Hendri juga disinggung.
Tetapi yang jelas menurut saya dalam prakteknya ini banyak sekali menteri menteri ini memang tidak sejalan apa yang diminta oleh bapak presiden gitu.
Kalau misalnya Pak Presiden mengatakan kebijakannya dilarang mudik, ya harusnya dilarang mudik gitu ya.
Tapi yang terjadi kemudian ada pengecualian pengecualian di dalam Permenhub nomor 18 umpamanya lah itu.
Kemudian transportasi disediakan.
Kan gitu di daerah juga macam-macam, ada daerah yang apa namanya istilahnya welcome terhadap mudik, ada yang melarang mudik, ada yang berkoordinasi, ada yang tidak.
Nah, ini semuanya jadi beragam-ragam gitu.
Itu masalahnya, Mbak.
Iya, jadi di tengah pandemi kita masih direbutkan dengan masalah komunikasi yang berujung dengan ketidakadanya atau ketidakhadiran integrasi ya antara lembaga, masih ada ego sektoral dan sebagainya.
Pak Trubus, Bang Henry, kita akan jeda terlebih dahulu.
kita akan bahas bagaimana itu
Bagaimana evaluasi kinerja dari Menteri Jokowi.
Usai jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Melalui sambungan Zoom masih ada Hendri Satrio, analis komunikasi politik Universitas Paramadina.
Kemudian masih ada Pak Trubus Rahadiansyah, Akademisi Kebijakan Publik Universitas Trisakti.
Pak Trubus, tadi Pak Trubus menyebutkan sebelum jeda terkait dengan validasi data.
Nah, Kementerian Keuangan sendiri sudah menyebutkan bahwa belum mengantongi data dari tenaga medis daerah.
Sehingga ini yang menjadi penghambat.
Kenapa belum dicairkan sepenuhnya insentif bagi tenaga medis terkait dengan penanganan COVID-19 ini?
Meskipun sudah ada alokasi anggarannya dalam APBN 2022.
Kenapa kita masih dihadapkan dengan masalah yang seperti ini?
Artinya di tengah pandemi semua harusnya serba cepat, serba terdistribusi dengan baik.
Sudah ada wadahnya, sudah ada kantongnya, anggarannya sudah ada.
Tapi kenapa nggak dibelanja-belanjain?
Anda melihatnya bagaimana, Pak Trubus?
Iya, ini kan melihatnya memang ada koordinasi ya.
Saya katakan kolaborasi yang lemah di tataran daerah ya.
Bagaimana kemudian daerah ini menyampaikan data yang ada.
Dalam hal ini tentu Kementerian Kesehatan lah yang harusnya mendata secara benar.
Karena kan persoalannya kan tiga hal.
Itu ada masalah data, dana sudah ada datanya tapi masih amburadul.
Nah, bagaimana mau penyalurannya?
Kan gitu. Jadi kalau misalnya apa namanya datanya sudah jelas, saya yakin pendanaan yang dikeluarkan apa yang ditetapkan oleh Kementerian Keuangan sudah bisa dicairkan.
Dan ini otomatis bisa menyejahterakan mengenai tenaga kesehatan yang selama ini menjadi garda terdepan dalam penanganan COVID.
Dan di antara tenaga medis ini juga banyak yang kemudian menjadi korban.
Artinya meninggal karena terkena COVID itu sendiri.
Nah, ini kan menjadi hal yang sangat memprihatinkan.
Tetapi pada prinsipnya juga data itu banyak yang tidak tepat sasaran.
Nah, ini kan juga menjadi hal hal yang menurut saya perlu dievaluasi juga gitu loh, Mbak.
Karena itu evaluasi ini ke depan menurut saya sesuatu yang sangat mendesak.
Karena kalau tidak, ini kita akan selalu dihadapkan persoalan ketidakpastian gitu loh.
Ketidakpastian misalnya kita masuki new normal.
Tetapi tanpa ada kebijakan yang komprehensif dan dukungan dari daerah.
Dalam hal ini peran serta masyarakat ya, partisipasi publik yang kuat, akan sulit, Mbak.
Karena kedisiplinan masyarakat menjadi kuncinya kan di situ.
Nah, di samping persoalan persoalan menyangkut penegakan hukum kan gitu.
Nah, dengan demikian bagaimana kalau dana sudah ada?
Anggaran sudah ada.
Cuman masalah datanya aja masih ruwet.
Nah, ini kan harusnya Kementerian Kesehatan melakukan koordinasi ke bawah.
Memverifikasi sampai ke tingkat yang paling bawah.
Ya ini di kabupaten kota kan gitu.
Nah, kabupaten kota ini berapa rumah sakit rumah sakit ini yang ada di rumah sakit negeri itu berapa?
Yang di rumah sakit swasta juga berapa?
Ini kan harus ada datanya secara konkret sehingga pemerintah ini bisa mengucurkan dana.
Tapi kalau tidak ada datanya memang saya yakin itu ya akan sulit gitu.
Nah, ini yang dihadapkan kondisi sekarang seperti itu, Mbak.
Oke, Bang Henry, datanya macet kalau kata Pak Trubus.
Macet, ruwet, kemudian distribusinya pun tidak tepat sasaran.
Anda melihat ada integrasi sesuai dengan harapan dari Presiden dalam hal khususnya penanganan COVID-19 ini?
Atau masih melihat ada ego sektoral di sini?
Ego kementerian lembaga.
Yang akhirnya membuat satu.
Sama lain itu tidak berkomunikasi, tidak bersinergi, tidak ada integrasi?
Kalau saya sih sudah melihat, pasti semua juga sudah melihat itu ya, bahwa ada ego sektoral.
Bahkan yang paling menakutkan kan daerah bisa melawan pusat gitu selama COVID ini berlangsung.
Apa saya katakan itu menakutkan? Waduh, jangan sampai kemudian ada cuma gara-gara COVID.
Nah, tapi lagi saya tidak menyalahkan individu-individu yang gagap secara koordinasi.
Karena memang mereka tidak berada pada posisi siap untuk melampaui krisis COVID ini.
Dan leadership pada saat COVID ini, pada saat krisis ini kan berbeda dengan leadership pada saat usia normal.
Dan memang tidak mudah memiliki pimpinan pada.
Saat.

kekinginan pada saat krisis

Kedua, alasan kedua adalah samping ego sektoral, ada mimpi politik kemudian menghambat ini.
Mereka nampak sekali citra sebagai pemimpin.
Nah, inilah yang beberapa hal yang seharusnya tidak.
Oke, Bang Henry, tadi melalui Kepala Staf Kepresidenan, Pak Muldoko mengatakan bahwa Presiden akan mengambil risiko.
Bahkan sekalipun reputasi politiknya pun juga bisa akan dipertaruhkan.
Ketika memang di tengah kondisi pandemi seperti sekarang akan dilakukan reshuffle, ada perombakan kabinet.
Anda melihat ini hanya akan menambah kegaduhan atau kalau melihat urgensinya memang harus dilakukan?
Walaupun di tengah pandemi sekalipun.
Harus dilakukan. Bahkan saya mendesaknya sejak 2 bulan yang lalu.
Karena beda leadership orang-orang biasa memimpin dalam keadaan normal dengan krisis.
Yang tidak dimiliki oleh Pak Jokowi sekarang adalah pemimpin-pemimpin yang terbiasa dengan krisis.
Jadi kalau menurut saya sih wajar di reshuffle.
Silahkan saja, saya rasa Pak Jokowi mampu ya, mungkin kita ini keluar dari COVID.
Oke, saya ke Pak Trubus lagi.
Pak Trubus, Anda melihat artinya kalaupun ada perombakan kabinet,
Kalaupun ada beberapa posisi atau beberapa menteri yang saat ini memang menjadi ujung tombak penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Tentunya ini harus kita harus jar ya.
Kita harus kejar bagaimana ini yang kemarin-kemarin yang tidak benar harus cepat dibereskan.
Nah, Anda melihat bagaimana kebijakan-kebijakan ini, apa yang harus dievaluasi, apa yang harus bergerak lebih cepat, harus diselesaikan.
Sehingga penanganannya terkendali, alokasinya tepat sasaran, distribusi bantuannya pun juga tetap tepat sasaran.
Tidak ada lagi yang mandek, tidak ada lagi data-data yang macet yang bikin ruwet.
Iya, menurut saya memang ini alternatif kebijakannya adalah kebijakan kolaboratif ya.
Artinya pemerintah pusat dengan pemerintah daerah ini selalu bersinergi gitu loh.
Jadi ketika itu sudah bersinergi, maka yang terjadi kemudian segala kebijakan bisa diimplementasikan.
Tentu kemudian di sini memang personalia atau person person dalam ini kepemimpinan leadership dari seseorang yang nanti dalam hal ini menteri menteri itu tentu sangat sangat dibutuhkan.
Seperti apa kita ketahui bahwa kondisi.
Para menteri ini memang berpikirnya masih kebanyakan berpikir secara normal gitu ya.
Situasinya kan situasi tidak normal.
Karena tidak normal, pemikiran tentang krisis juga belum dipahami.
Di sisi lain kepala daerah ini juga banyak yang tidak memahami tentang krisis itu sendiri gitu loh.
Jadi ini menjadi gagap, bingung karena masing-masing kemudian mempertahankan eksistensinya masing-masing.

Kepala daerah juga dalam dihadapkan pada.

Mereka mereka yang injury time, yang sudah nggak terpilih lagi juga harus punya memikirkan masa depannya diri sendiri gitu.
Nah, ini juga akhirnya pada akhirnya memang haruslah ada kepemimpinan yang kuat baik di pusat dalam hal ini menteri-menterinya.
Yang sebagai pembantu Bapak Presiden tentu.
Dan kedua adalah ditaran kepala daerah sebagai implementator di lapangan.

Karena jumlah COVID-nya ini ada zona zona yang sudah kita pahami bersama.
Dari hari ke hari itu memang laporannya itu dinamis dan fluktuatif.
Maka perlu dipahami yang harus dilihat adalah bagaimana perasaan publik kan gitu.
Perasaan publik kan sekarang terbagi menjadi tiga.
Ada publik yang dalam kasus patuh, taat, ya, taat.
Jadi mematuhi apa yang disarankan oleh pemerintah.
Tapi ada juga publik yang kategori nggak patuh gitu, istilahnya EGP emang gue pikirin ya kan.
Jadi masa bodoh kan gitu.
Nah, ini yang ketiganya.
Adalah publik yang kategori adalah ya wait and see 50-50 ya.
Artinya ya mempertimbangkan situasi yang ada.
Karena itu kan bagaimana situasi kemudian pertumbuhan ekonomi akan jalan.
Kalau masyarakat masih dalam posisi terkotak kotak seperti ini, ya kan.
Harusnya kan menuju, saya berharap kemarin itu dengan new normal.
Itu masyarakat menjadi optimis.
Yang dulunya panik, galau, frustasi, ya kan?
Itu menjadi masyarakat yang optimis lah ya.
Optimis menantang masa depan.
Tetapi kalau kemudian masalah kesehatan ini epidemiologi, surveillance, dan layanan kesehatannya masih masalah terus.
Nah, kalau ini nggak normal, otomatis persoalan ekonomi, persoalan sosial.
Dan dampak yang disebut psikologi sosial di masyarakat ini tentu akan sulit, Mbak, dikendalikan gitu ya.
Malah segala sesuatunya menjadi.

Karena itu ini saya pikir segera mendesak.
Urgensi sekali gitu ya, mendadak sekali.
Pak Presiden segera melakukan langkah langkah yang tegas dan cepat gitu loh.
Karena dengan tegas dan cepat ini publik akan memberikan respon yang baik gitu ya.
Supaya tidak bingung ke sana kemari harus berbuat apa.
New normal yang harusnya bagaimana kan gitu.
Karena satu sisi juga muncul kluster-kluster baru sekarang ini seperti kluster pasar.
Kluster apa namanya Car Free Day.
Kluster-kluster tempat hiburan.
Nah, ini yang sebelumnya mungkin ada kluster mall juga di Surabaya itu.
Nah, ini kluster kluster penularan COVID ini juga harus ditangani secara baik, Mbak, gitu menurut saya.
Oke, butuh penanganan yang cepat, secepat-cepatnya.
Kalau Pak Trubus, Anda bisa memberikan atau diberikan kesempatan untuk mengevaluasi.
Bagaimana kinerja para menteri khususnya dalam penanganan pandemi COVID-19.
Anda melihat ada yang potensial untuk kena reshuffle, isu perombakan?
Iya, menurut saya sih ada beberapa yang menurut ini pertimbangan.
Artinya publik melihat ya, melihat dari kondisi penanganan COVID ini.
Kan ini kan persoalannya ada sisi kesehatan, kemudian sisi sosial kan gitu.
Kemudian sisi ekonomi, ya tentu kemudian ada sisi industri kan gitu.
Karena di sini kemudian sisi tenaga kerja karena banyak sekali yang di PHK kan ini.
Ini kan juga harus dilihat secara komprehensif beberapa kementerian yang memang dalam hal ini belum bisa.
Istilahnya membanggakan publik gitu dalam konteks penanganan COVID.
Oke, jadi nilai dari Pak Trubus untuk Kementerian Kesehatan, kemudian sosial, kemudian ekonomi, dan juga perindustrian ya.
Kalau gitu biar adil ke Bang Henry.
Bang Henry, kalau Anda diberikan kesempatan untuk mengevaluasi kemudian.
Kira-kira posisi kementerian atau menteri mana yang berpotensi untuk kena perombakan atau reshuffle?
Kalau saya sih merasa kesehatan nggak reshuffle karena.
Siapa yang mau jadi menteri kesehatan?
Pasti pusing juga.
Ada COVID. Ini nggak fair.
Menurut saya ada beberapa menteri yang bertahan lah.
Kayak Pak Basuki itu pasti akan bertahan.
Erick Thohir mungkin akan bertahan juga dengan terobosan dia di BUMN.
Pak Prabowo Subianto itu juga saya rasa akan ditahan di kabinet yang lain, nggak tahu deh.
Oke, jadi Kementerian Kesehatan atau Pak Menkes, Pak Terawan masih aman menurut Anda?
Karena nggak ada yang mau ganti Pak Terawan ya.
Karena lagi sibuk banget, ribet.
Kan nggak fair juga penilaiannya, masa lawan diganti karena ada COVID.
Kan bukan Terawan yang mau ada COVID gitu.
dan pasti pusing semua siapapun yang berkesehatan ya kalau menurut saya ya
Kesehatannya kalau menurut saya ya, tidak tahu lah.
Walaupun udah disentil berulang kali ya di rapat Pak Presiden ya, soal Kementerian Kesehatan.
Harus anggaran belanjaan, harus disegera belanjakan. Tetap buat Anda nggak mungkin ya untuk di reshuffle ya?
Menurut saya sih masih ada ruang perbaikan.
Masih ada perbaikan. Oke, masih ada peluang perbaikan. Terima kasih Bang Hendri Satrio dan juga Pak Trubus.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Kita bahas rapor Menteri Merah Jokowi marah.